Jalannya pertandingan kemarin melawan Malaysia itu? Ya.
Secara apa kita dirugikan ya, sangat-sangat dirugikan.
Karena ya saya latihan, kita latihan semua latihan ke sini untuk menang.
Jadi kita sudah mengorbankan, ya banyak yang kita korbankan.
Banyak yang kita tinggalkan untuk berada di sini memberikan yang terbaik untuk Indonesia.
Tapi sampai sini kita dikecewakan ya dengan ya keputusan-keputusan wasit yang menurut saya ya kurang adil ya.
Kita sih tidak mempermasalahkan kalau kita default, oke kita salah, kita sportif kita disalahkan.
Tetapi mengapa pada saat lawan melakukan kesalahan yang sama seperti yang kita lakukan,
Mengapa tidak di-fullkan, itu saja sih yang kami sayangkan.
Oke. The show must go on, masih ada pertandingan ke depan di nomor kuadran dan kalian juga akan turun lagi begitu.
Bagaimana caranya Dini sebagai kapten untuk memulihkan mental Anda sendiri dan juga teman-teman?
Agar bisa kembali bertanding lagi dengan baik?
Menurut saya sih ini udah yang sudah yang sudah, mungkin kita lebih fokus lagi untuk nomor yang selanjutnya.
Semoga kami bisa memberikan yang terbaik gitu aja.
Mungkin yang berlalu biarlah berlalu, itu memang sudah apa ya bagi kita.
Udahlah, mungkin ini emang apa ya, jalan kita di sini, udah tidak permasalahkan lagi.
Kalau untuk persiapannya sendiri untuk latihan dan lain-lain, apakah ada jadi kendala begitu dengan adanya kasus kemarin itu?
Tidak ada sih, latihan tetap latihan enjoy.
Kita latihan dengan senang dari hati ya, kita ingin juara.
Tapi sampainya di Malaysia ada keadaan begini, ya apa boleh buat, udah ada yang atur.
Sudah ada komunikasi dengan keluarga di Indonesia, bagaimana dengan komunikasi kemarin?
Kebetulan ini di Indonesia udah booming ini, jadi viral ini.
Kita udah cat semuanya, ini kok ada begini, tapi kita berusaha untuk berikan.
Masukan yang baik kepada warga Indonesia bahwa ini murni apa ya, ini pertandingan.
Ada menang, ada kalah, bukan masalah wasit saja, tapi memang pertandingan itu emang ada yang kalah.
Orang tua bagaimana orang tua?
Orang tua saya ya pasti sedih lah ya, nggak ada yang nggak mungkin.
Kan anaknya latihan, udah mati-matian latihan ke sini hasilnya begitu.
Cuma ya kita berusaha tegar, berusaha sabar aja. Ya, mungkin ada hikmahnya di balik semua kejadian ini. Amin.
Semoga sukses ya.
Indonesia luar biasa.